Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Pemirsa, Dittipid Siber Bareskrim Polri meringkus seorang pria berinisial ADC.
Yang telah meretas ribuan website dan melakukan pemerasan terhadap pemilik website.
Sejumlah website milik pemerintah turut menjadi korban.
Seperti website Kejaksaan Agung dan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Dalam menjalankan aksinya, ADC melakukan peretasan dan mengirim malware ke website yang menjadi korban.
Akibat serangan tersangka, korban tidak akan bisa mengakses dan membuka website miliknya.
Setelah itu, ADC akan meminta tebusan sebesar 2 hingga 5 juta rupiah agar website kembali normal.
Sebanyak 1.039 website telah menjadi korban tersangka ADC. Rata-rata imbalannya antara 2 juta sampai 5 juta. Antara itu, kalau misalnya itu sejumlah 1.309 itu, ya kalau kita kalikan yang terendah saja 2 juta.